Ya, kaya arepe lapo ning kono ngono. Aktivitas pengecekan.
Ya, jadi dashboardnya ini yang pertama motornya ada di.
Dalamnya ada komputernya kaitan sama kamera.